Sesuatu pada Ki Ageng Pandanaran agar kembali ke jalan yang benar.
Dia harus melakukan kewajibannya dengan baik sebagai seorang adipati.
Mereka menuntut upah, Ki Ageng, minta dinaikkan, Ki Ageng.
Kami tidak tahu harus bagaimana lagi, Ki Ageng.
Jangan beri ampun yang melawan.
Kalau perlu habisi mereka.
Dalam satu kali.
Siapkan beberapa orang.
Aku sendiri yang akan mimpin ke sana, mencari para pekerja.
Rupanya mereka sudah berani membangkang.
Mereka pikir mereka itu siapa?
Aku ini Kanjeng Adipati, penguasa semua daerah ini.
Kalau Kang Mas datang.
Mereka pasti akan takut.
Ayo, cepat.
Cepat, jalan.
Hentikan apa yang sudah kamu lakukan selama ini, Nak.
Kamu itu adalah seorang adipati.
Seorang pemimpin, anakku.
Janganlah berbuat zolim dan semena-mena terhadap rakyat kecil.
Ibu tidak usah ikut campur urusanku.
Kalau ibu banyak bicara.
Lebih baik ibu tinggalkan rumah ini sekarang.
Kamu dahulu tidak seperti ini, Nak.
Jangan harta benda membutakan hati.
Tidak usah menasihatiku, Bu.
Dengar ya, Bu.
Aku ini sudah bosan dengan ucapan ibu.
Aku ini seorang adipati, Bu.
Punya kekuasaan yang tinggi.
Aku berhak melakukan apa pun yang aku mau.

Bawa suami saya sedang sakit.
Ini perintah Ki Ageng Adipati.
Tidak ada boleh menolak.
Siapa yang nggak mau ikut?
Jangan bawa suami saya.
Suami saya sedang sakit.
Laki-laki tidak ada gunanya.
Daripada dia sakit-sakitan.
Lebih baik dia mati sekalian.
gimana kerjaan benar
kenapa kalian berbangsa bangsa
Perintah aku.
Kami sudah bosan bekerja tanpa diupah, Ki Ageng.
Mulai saat ini kami mau berhenti.
Kami bosan dengan tindakan Ki Ageng.
Betul, betul, betul, betul.
Lebih baik sekarang kita pulang ke rumah.
Rupanya kalian semua sudah kurang ajar sama saya.
Kalian rasakan pecut saktiku ini.
Maaf, Ki. Kita harus menolong mereka.
Kalau tidak mereka bisa mati.
Biarkan mereka busuk di sini.
Ayo, kita pergi dari sini.
Pikirkan cara lain, Kang Mas.
Kang Mas harus terus mencari uang untuk simpanan kita.
Mumpung Kang Mas masih menjadi adipati.
Kamu benar, Yai.
Aku akan berusaha semaksimal mungkin.
Yayi, tempat ini bagus sekali.
Kalau dijadikan pelabuhan.
Benar, Kang Mas. Pasti akan banyak pelaut dari daerah lain.
Yang akan singgah ke sini.
Yai, aku tahu bagaimana caranya.
Supaya kita mendapatkan uang lebih banyak.
Selain kita berikan pajak bagi para pelaut.
Kita berikan pajak juga bagi para pelaut dari daerah lain.
Dan kita bikinkan tempat peristirahatan.
Ada tempat judi.
Tempat minum tuak.
Dan banyak lagi.
Dan kita akan menjadi kaya raya.
Kang Mas memang hebat.
Dengar kalian semua.
Ini sudah menjadi keputusanku sebagai adipati daerah ini.
Tempat ini akan aku bangun.
Menjadi pusat hiburan bagi para pelaut yang singgah ke sini.
Jadi dalam waktu 2 hari.
Kalian semua harus pindah dari sini.
Nyuwun pangapunten, Gusti Adipati.
Tidak mungkin kami lakukan ini.
Sejak lahir kami tinggal di sini.
Dan kami mencari nafkah sudah lama sebagai nelayan.
Kalian semua harus pindah dari sini.
Dalam waktu 2 hari.
Akan aku hancurkan rumah kalian.
Ampun Gusti Adipati.
Lalu kami tinggal di mana?
Apa kami dapat ganti?
Dari Gusti Adipati.
Tidak satu sen pun penggantian dari aku.
Kalian boleh pergi ke hutan.
Dan buka alas di sana.
Apa yang kamu lakukan terhadap rakyatmu sendiri, Nak?
Kenapa ibu selalu mengikuti aku?
Ibu harus memperingati kamu.
Ibu yang melahirkan kamu.
Ibu tidak mau kamu itu menyakiti mereka.
Mereka itu rakyat kecil.
Bu, jangan bikin malu di depan mereka.
Ibu sekarang harus pulang.
Pulang ke Kadipaten.
Ibu tidak mau pulang.
Ibu mau tetap di sini.
Ibu ingin merasakan apa yang mereka rasakan.
Saudara-saudara.
Kita harus mempertahankan tanah dan daerah ini.
Kalau perlu kita lawan dan kita bunuh. Adipati.
Setuju. Ayo.
Lihat Yayi.
Kang Masmu ini memang hebat.
Tempat ini sudah kosong.
Dan esok di tempat ini.
Akan kubangun peristirahatan yang mewah.
Yang akan kita sewakan.
Kang Mas memang hebat.
Warga desa di sini.
Harus mengikuti kemauanku.
Kemauan Ki Ageng Pandanaran.
Kang Mas, aku butuh bantuan Kang Mas.
Lakukan sesuatu pada Ki Ageng Pandanaran.
Agar kembali ke jalan yang benar.
Dia harus melakukan kewajibannya dengan baik.
Sebagai seorang adipati.
Amanah Sultan akan segera saya jalankan.
Ki Ageng Pandanaran memang tidak bisa kita biarkan.
Seperti itu terus-menerus.
Dia adalah seorang pemimpin.
Jangan sampai murka Allah turun.
Karena kelalaian seorang.
Terima kasih, Kang Mas, kalau mau membantuku.